Sebentar lagi nyampe. Ini di mana nih? Kamu nggak ngerasain anginnya? Rasain sih. Udah nyampe? Ya, udah. Udah nyampe. Udah, sekarang buka. Buka. Iya, nggak sabar amat. Iya dong. Eh?
Satu, dua. Ini kantor lo? Ngapain juga lo ngajakin gue ke sini? Lo mau ngasih gue kerjaan? Aduh, asal lo tahu aja ya, gue tuh paling gak betah duduk.
Dan gue tuh paling males hadapin dengan angka-angka, ngerti? Gue lebih seneng dan gue lebih kenal sama alam.
Duh, duh, duh, duh, duh.
Kamu tuh cerewet ya.
Siapa yang cerewet?
Aku cuma pengen nunjukin sesuatu sama kamu.
Hari gini masih aku kamu.
Oke, yuk turun yuk.
Terus naik ke atas.
Belok kanan lagi.
Kita mau ke mana sih, Ben?
Aduh, tapi kenapa matanya pakai tutup segala?
Namanya juga kejutan.
Kejutan apaan sih?
Kalau aku omongin namanya bukan kejutan dong.
Awas, angkat kaki kamu.
Duh, kita mau ke mana sih?
Sebentar lagi nyampe.
Kamu gak ngerasain anginnya?
Yaudah, sekarang buka.
Satu, dua, tiga.
Temennya.
Ya.
pokoknya burgernya ya
Kamu lihat di atas sana.
Nak, kamu kok belum tidur?
Ina belum ngantuk, Mah.
Gak apa-apa kan, Mah, Ina mikirin Ben?
Daripada Ineke mikirin yang lain.
Tapi kok malam Minggu begini dia nggak datang ya, Nak?
Ben lagi sibuk, Mas, sama kerjaan di kantornya.
Ya nggak apa-apa deh.
Siapa tahu dapat promosi.
Kan lumayan buat modal nikah.
Ina, kamu kan anak mama dan papa satu-satunya.
Jadi apa pun yang kamu inginkan,
Mama dan Papa pasti mengabulkannya.
Kalaupun Ine sama Ben nanti pengen bikin pesta yang mewah.
Kita pengennya dari uang kita sendiri, Ma.
Kita nggak mau ngerepotin orang tua.
Jadi kapan Ben mau melamar kamu?
Aja yang punya perasaan, yang punya sahabat buat curhat.
Oh, jadi cowok juga ya?
Tapi tunggu, tunggu, tunggu dulu.
Kalau kamu sama temen cowok kamu lagi curhat, cuma-cuman curhat aja kan?
Ini apa sih maksudnya?
Ya ampun, Olin.
Kamu tuh cuma lucu aja gitu loh.
Kayak kamu gitu hari gini masih sering curhat.
Aku aja nggak pernah gitu.
Berarti kamu harus lebih membuka hati kamu.
Coba deh kamu bayangin.
Kalau semua semuanya kamu simpan dalam hati.
Setiap ada masalah, kamu gak pernah ngomong sama orang lain.
Sumpek tau nggak?
Kamu perlu orang untuk share.
Dan pasti itu akan lebih meringankan kamu.
Dua kepala itu akan lebih kaya dibanding cuma satu kepala.
Tadinya aku pikir.
Aku cuma bisa bersahabat sama
Nggak taunya.
Sama kamu juga bisa, Ben.
Asik juga ya pemandangannya.
aku juga suka
aku juga suka
Kan, Mam? Iya. Kamu.

Ke rumah mereka.
iba dabei semua
Harinya, tanggal, gedung.
Ya ampun, Mi.
Udah kayak orang mau kawinan aja.
Buat apa kalian pacaran lama-lama?
Kalau nggak nikah,
Nggak baik, Ben.
Cepat kau tentukan harinya.
Kapan kita ke sana?
Serah Mami deh.
Ayo, aku jalan dulu.
Jadi lu jalan sama si Olin?
Terus, Ineke?
Dia belum tahu.
Dia sama sekali nggak tahu.
Habis gue mesti gimana dong, yo?
Gue ngerasa beda aja.
Pada saat gue jalan sama Ineke.
Hidup gue ngerasa lebih semangat.
Lu betulan jatuh cinta?
Gue rasa itu yang namanya cinta.
kalo ada apa apa lu kabarin gue
oke deh ya
Nggak surprise ya?
Kejutan sekecil apa pun harus dihargai dong. Ya udah. Yuk. Ayo. Kayaknya lebih enak naik
Cie, romantis banget sih kamu.